Kloter pertama dari total 96 warga negara Indonesia yang berhasil dievakuasi dari
Ukraina beberapa hari lalu telah tiba di Bandara Internasional Henry Coanda, Rumania.
Evakuasi dilakukan pemerintah Indonesia setelah militer Rusia menggempur beberapa
Wilayah di Ukraina Kamis pagi. 83 warga Indonesia dan 6 anggota staf KBRI ini akan melalui
Pemeriksaan imigrasi di bandara sebelum memasuki pesawat khusus Garuda Indonesia.
Dalam unggahan terbaru Instagram resmi KBRI Kiev, terlihat rombongan sudah berada di dalam.
Pesawat dan bersiap melakukan perjalanan pulang. Kementerian Luar Negeri menyebut
Pesawat yang membawa WNI ini akan tiba di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten, Kamis sore.
Ribuan mahasiswa asal India telah sampai di New Delhi, India pada 2 Maret.
Para mahasiswa itu langsung disambut oleh keluarga masing-masing. Beberapa mahasiswa harus menunggu.
Selama 3 hingga 4 hari di dalam bunker hingga akhirnya dapat dievakuasi melalui perbatasan.
Polandia, dan Hungaria. Namun seorang mahasiswa India meninggal saat keluar mencari makan dari
Bunker. Upacara peringatan diadakan untuk mengenang mahasiswa bernama Navin tersebut.
Pemerintah India menyatakan sekitar 17.000 dari 20.000 warga negara India di Ukraina sudah
Dievakuasi. Sementara itu, kedutaan Tiongkok di Ukraina telah mengevakuasi sekitar 1.000 warga.
Negaranya dari Ukraina pada Selasa 1 Maret lalu. Warga negara Tiongkok dievakuasi dari
Kiev menggunakan kereta serta bus dan telah tiba di Moldova dengan selamat. Kedutaan
Tiongkok di Ukraina mencatat, hingga kini 6.000 warga negara Tiongkok terdaftar untuk evakuasi.